Untuk membahas fenomena ini bergabung bersama kami melalui sambungan telepon ada Emmanuel Sungging Mumpuni, Kepala Bidang Diseminasi Pusains 8.
Selamat malam, Pak Emmanuel.
Halo, selamat malam.
Pak Emmanuel, mungkin masih banyak orang atau nampaknya hujan meteor Perseid ini masih asing di telinga banyak orang begitu.
Bisa dijelaskan kepada kami apa fenomena yang terjadi ini?
Sebetulnya hujan meteor itu seperti musim ya, selalu ada terjadi sepanjang tahun. Gitu.
Ada yang disebut sebagai hujan meteor Aquarid, terus Leonid, Perseid.
Dan kebetulan memang hujan meteor Perseid ini yang bisa dikatakan paling spektakuler.
Karena dia diamati di musim kemarau, di tengah puncak musim kemarau di bulan Agustus ini.
Dan kejadiannya paling bisa dikatakan paling banyak bisa mencapai 75 sampai 100 meteor per jam.
Setiap tahunnya terjadi hujan meteor Perseid ini, kapan, waktu kapan ketika banyak sekali meteor yang melintas, melewati atau terlihat dari Indonesia?
Sebetulnya setiap tahun itu kita dari LAPAN mengeluarkan semacam buletin yang menginformasikan bahwa akan terjadi hujan meteor ini di bulan ini pada tanggal sekian dan sebagainya.
Itu kita punya edarannya.
Jadi setiap masyarakat bisa membaca buletin kami dan melihat apa.
Terjadi, tanggal berapa, dan kira-kira seberapa kuatnya seperti itu.
Tapi informasinya pukul 10 malam nanti ini terkonfirmasi akan terjadi hujan meteor Perseid?
Itu puncaknya sebetulnya.
Jadi hujan meteor Perseid itu terjadi di sekitar akhir Juli, di tengah akhir Juli sampai akhir Agustus.
Jadi kita sekitar sebulanan dan puncaknya di malam ini sekitar tanggal 12 sampai 13 Agustus.
Untuk masyarakat Indonesia yang tadi dilaporkan di informasi sebelumnya katanya kita kurang ideal untuk melihat hujan meteor Perseid ini.
Bagaimana kita bisa menikmati indahnya lintasan meteor-meteor ini di langit Indonesia?
Sebetulnya itu memang yang paling apa ya istilahnya paling beruntung itu yang teman-teman yang sudah camping.
Karena mereka kan berada di tempat yang gelap, jauh dari keramaian, dan peluang untuk melihat keindahannya itu lebih besar.
jadi memang disarankan
Jadi memang disarankan.
jadi memang disarankan
jadi memang disarankan
jadi memang disarankan
jadi memang disarankan
jadi memang disarankan
jadi memang disarankan
jadi memang disarankan
Tapi juga sekarang itu kondisinya karena mendekati bulan purnama mungkin nggak terlalu spektakuler karena ada bulan yang cukup terang.
Tapi bukan berarti peluangnya tidak ada karena hujan meteor Perseid ini cukup banyak terjadi sekitar 75 sampai 100 meteor per jam.
Mulai dari pukul 10 malam sampai pagi, melihat ke arah langit utara, mudah-mudahan langitnya cerah, tidak berawan.
Jadi peluang itu.
Jadi semoga saja di Jakarta juga bisa lihat ya walaupun terang benderang begitu ya.
Tantangannya di kota besar seperti Jakarta itu ya sulit karena kondisinya sudah polusi cahayanya tinggi sekali.
Berarti ada apa namanya?
Ada keterkaitan dengan polusi udara?
Kalau polusi udaranya cukup tinggi, kita juga tidak terlalu bisa melihat hujan meteor ini.
Ini lebih ke polusi cahaya.
Kalau polusi udara.
Tidak terpengaruh ya?
lebih kepada lingkungan hidup ya
Lebih kepada pandangan kita ke langit.
Tapi Pak Emmanuel, apa sih yang menyebabkan terjadinya hujan meteor Perseid ini?
Hujan meteor Perseid itu karena pada peredarannya bumi berevolusi mengitari matahari itu melewati satu wilayah yang.
Apa ya istilahnya, debu-debu peninggalan dari Komet Swift-Tuttle.
Nah, jadi pada saat melewati daerah itu banyak debu-debu kosmis yang kemudian.
Masuk terperangkap dalam atmosfer bumi dan terbakar, meninggalkan bentuk seperti itu.
Jadi ada jejak kaki gitu.
Oke, selama ini tanggapan LAPAN seperti apa?
Apakah bisa dilihat atau dinikmati oleh masyarakat?
Sudah dipublikasikan kah?
Setiap tahun kita membuat edaran kok.
Setiap 3 bulan kita membuat buletin.
Dan masyarakat bisa membaca di bulan ini ada apa saja fenomena yang menarik.
Biasanya kita juga kalau itu ada update juga di Instagram.
Fenomena apa yang kira-kira menarik.
Misalnya ada gerhana atau hujan meteor atau fenomena fenomena lainnya.
Oke, artinya media sosial LAPAN terbuka untuk informasi publik begitu ya.
Tapi Pak Emmanuel, masyarakat bisa nggak sih datang ke lapan atau mungkin ada alat khusus yang bisa.
Melihat semakin lebih jelas, semakin lebih dekat begitu dengan meteor Perseid ini.
Melihat panjangnya ekor kuning.
Hujan meteor itu tidak perlu peralatan istimewa.
Cukup ya kita di tempat terbuka sambil minum kopi.
Apa, terus memandangi langit.
Jadi sambil nyantai juga bisa ya?
Ya, jadi mungkin saran kami kalau teman-teman peminat hujan meteor bisa nanti berkunjung ke fasilitas baru kami di Kupang.
Nusa Tenggara Timur. Nanti di sana bisa ada dekat dengan hutan lindung dan bisa menikmati sepuas-puasnya.
Jadi kalau nanti tiba-tiba ada orang lagi ngopi terus ngelihat kayak ada bintang jatuh terus make a wish itu ternyata hujan meteor Perseid ya, Pak Emmanuel ya?
Kalau yang sekarang ya.
Tapi kan nanti ada hujan meteor lain yang bisa.
Biasanya ada jadwalnya di tanggal berapa, bulan apa, nanti bisa ikuti dari itu edaran kami. Oke, siklusnya setelah ini akan terjadi apa, Pak Emanuel? Mungkin nanti yang agak menarik di bulan September itu ada Saturnus akan tertutup oleh bulan dan kemudian di Desember ada gerhana matahari cincin. Oke, gerhana matahari cincin yang sangat menjadi perhatian masyarakat. Baik, terima kasih banyak informasinya Pak Emanuel telah bergabung bersama kami di CNN.

Bisa ditemenin. Berikutnya, dari @maurasakeju mencuitkan nanti malam puncak hujan meteor Perseid dan saya sih hanya meratapi kesedihan karena adanya cuma.

Kita. Arahnya sih dari arah rasi bintang Perseus. Ini tepat ya. Pasti dia tahu atau googling dulu. Oke, selanjutnya dari.